Terima kasih Anda masih bersama kami di debat publik pertama Pilgub Jawa Timur.
Dan seperti yang sudah kami sampaikan sebelumnya,
Segmen ini adalah segmen calon wakil gubernur.
Di mana kemudian dua calon wakil gubernur ini akan bertukar pendapat, ide, dan gagasan.
Menguji argumentasi satu sama lain tentu saja dalam ruang lingkup kesejahteraan rakyat.
Ada dua sesi debat dalam segmen kali ini.
Satu sesi debat itu berlangsung selama 4 menit.
Masing-masing kandidat akan diberi kesempatan untuk mulai bertanya sebagai pembuka debat.
Dan untuk menjaga agar kita fokus di perdebatan ini.
Durasi tidak kami cantumkan, tapi izinkan kami berdua.
4 menit dibagi sama.
Jadi tidak ada yang dominan dan kemudian mengambil alih pembicaraan secara berlebihan.
Mengapa kami tidak tampilkan waktu countdown kepada pemirsa di layar juga?
Agar lebih fokus pada substansi dan esensi debat pada malam hari ini.
Kita sepakat ya, Bapak Ibu sepakat ya.
Kami persilahkan dua calon wakil gubernur untuk mengambil tempat di depan.
Sekali lagi waktu untuk berdebat adalah 4 menit.
Untuk sesi pertama ini, debat antar Cawagup, kami akan berikan kesempatan pada pasangan nomor urut 2 terlebih dahulu.
Untuk membuka debat dengan mengajukan pertanyaan.
Baik, terima kasih.
Mas Emil, ada satu pertanyaan yang akan saya sampaikan kepada Mas Emil.
Kemarin itu saya sempat jalan-jalan juga menyapa warga Kabupaten Trenggalek.
Lalu saya melihat bahwa di dalam data BPS 2016, tingkat kemiskinan Kabupaten Trenggalek itu naik.
Lalu kemudian 2017 tingkat pengangguran terbuka Kabupaten Trenggalek juga
Mas, 37% dari 9.960 sampai ke angka 13.000.
Sementara saya tahu Mas Emil punya program yang begitu baik adalah Millennial Job Center.
Ini pertanyaan yang sudah bisa diprediksi karena sudah banyak yang bisa dipatahkan dari pertanyaan itu.
Jadi kalau bicara soal kemiskinan coba dicek angka yang terakhir.
Malah penurunan kemiskinan kita ini hampir bisa melebihi penurunan kemiskinan di provinsi.
Jadi angkanya sekarang sudah kepala 12. Cek di BPS saja silahkan, nggak usah teriak ya.
Nah, yang kedua soal pengangguran, asal Mbak tahu, ini makanya harus dicek, itu ada yang namanya time series analysis.
Jadi jangan lihat secara statik. Lihatnya time series selama moving average misalnya 3 periode atau 5 periode.
Jadi tahun 2015 itu angka pengangguran itu ada di atas 4%.
Tiba-tiba diangkat bahwa di 2016 drop di 2%.
Angka ini ada anomali dengan angka dari BPS Provinsi, hasilnya dari Pak Wagub.
Yaitu bahwa kami punya tingkat pengangguran di sekitar 4 persenan.
Lalu sekarang di 2017 sudah 3,4%.
Artinya kalau kita merujuk ke situ, sebenarnya pengangguran turun.
Karena kami memang melakukan diversifikasi.
Baik. Kalau kita boleh langsung ditanggapi? Langsung ditanggapi.
Tapi kalau saya Mas melihat bahwa dari tingkat apa namanya pengangguran terbuka.
Itu kalau dibandingkan dengan Jawa Timur, Trenggalek itu masih tinggi, Mas.
Jadi tetap saja saya ingin bertanya, Mas Emil komitmennya dengan Millennial Job Center sebenarnya bisa direplikasi.
Dilakukan sebagai pilot project di Trenggalek.
Kemudian Trenggalek hanya 1,25%.
Wilayah Jawa Timur ini tidak bisa.
Kemudian Mas Emil mau membawa program ini ke Jawa Timur.
Nah, ini yang salah kaprah.
Lalu kedua, Mas.
Tolong cek angkanya dulu Mbak sebelum dilanjutkan.
Jadi gini Mbak Putih, coba cek angka.
Pak Wagub ini punya datanya, ayo kita cek dari BPS.
Tingkat pengangguran di Trenggalek itu justru lebih baik daripada tingkat pengangguran di Jawa Timur, Mbak.
Jadi silakan dicek.
Ayo kita cek sekarang datanya.
Saya Jadi
Saya rasa.
Datanya ini salah ngambil.
Jadi pertama gini, satu starting pointnya salah.
Kedua, bahwa kita sudah menurunkan sekarang di 3.5.
3,48. Nah, sekarang kata kuncinya, kalau kita bicara mengenai pengangguran.
Memang Jawa Timur ini agregasi.
Jadi Trenggalek ini memang salah satu daerah yang kami beruntung.
Dari angka partisipasi sekolahnya masih lebih baik.
Nah, memang ada beberapa daerah yang kemudian mengalami kondisi yang lebih menantang.
Termasuk makanya secara agregat Jawa Timur itu.
Tetapi kita ngomong Millennial Job Center tadi.
Pada intinya di Trenggalek tahun 2016 terjadi gelombang La Nina.
Yang merupakan musim basah berkeseluruhan.
Selama satu tahun setelah 2015 kering.
Tetapi kita mendapatkan penghargaan nasional untuk pertumbuhan ekonomi inspiratif.
Karena pertumbuhan ekonomi kita bertahan bukan turun.
Itu akibat diversifikasi sektor jasa perdagangan.
Tetapi bagaimanapun seperti yang tadi saya sampaikan melalui data.
Dan juga kemudian yang tadi saya sampaikan, jalan-jalan.
Saya juga temui di sana.
Mengapa kemudian Trenggalek menjadi kabupaten stunting?
Dan ada desa-desa.
Satu lagi.
Sementara Mas Emil yang seperti disampaikan.
Perdebatannya sudah cukup. Satu Kak.
Sesi pertama sudah habis.
Kita berikan aplaus terlebih dahulu ya.
Jangan bergerak dulu.
Kita masih ada satu sesi.
Bapak dan Ibu Cawagup.
Masih ada satu sesi.
Diingatkan sekali lagi kepada para
Hadirin malam hari ini.
Jangan mengganggu jalannya perdebatan.
Karena waktu terus berjalan. Oke.
Tadi kesempatan nomor 2 untuk bertanya.
Sekarang giliran nomor satu bertanya.
Mbak Putih tahu nggak berapa angka persentase gizi buruk di seluruh Jawa Timur?
Angka gizi buruk di seluruh Jawa Timur.
Angka gizi buruk.
Nah, jadi gini.
Mbak Putih.
Lalu bicara mengenai pemberian nutrisi.
Tahu nggak sebenarnya selama ini yang sudah diberikan oleh kepada para ibu hamil atau balita kurang gizi itu apa selama ini?
Dan dari mana sumber pembiayaannya selama ini?
Dan satu lagi.
Mbak Putih pernah jalan-jalan ke Trenggalek.
Datang ke satu desa.
Katanya desa gizi buruk.
Saya pengen tanya,
Bayi yang Mbak datengin itu beneran terkategori gizi buruk nggak?
Dia masuk kategori apa?
Apakah sudah sampai level kwashiorkor atau marasmus yang mana kira-kira?
Yang pasti yang saya datangi di Trenggalek.
Ini adalah kalau tidak salah.
Ini desa yang saya datangi adalah desa, kalau saya tidak salah menyebut, Desa Krayen.
Itu saya bertemu dengan ibu dan.
Bayinya terkena stunting.
Artinya tumbuh kembang dari bayi itu.
Tingginya normal loh Mbak, yang Mbak.
Saya ingin bertanya tadi sama Mas Emil.
Tapi saya melihat memang tumbuh kembang dari
Mbak, yang namanya bayi stunting di Desa Kayen.
Yang cantik namanya Wafik Aprilia.
Bukan yang Mbak datengin.
Mbak datengin bukan Wafik Aprilia.
Wafik Aprilia yang mengalami itu.
Tumbuh kembang bayi tersebut tidak sesuai dengan usianya yang 3 tahun.
Juga terkait dengan lingkungan yang ada di desa.
Mbak Putri udah ngecek 10 kabupaten.
Udah tahu ada berapa kabupaten yang masuk program stunting? Dan di Trenggalek tidak hanya
Di tahun 2017 ini.
Dari 2018 100 desa.
dua ribu sembilan belas naik jadi satu ratus enam puluh
dua ribu sembilan belas naik menjadi tiga ratus empat puluh
Mas Emil, izinkan saya untuk menjelaskan. 2020 519.
Kalau Mas Emil tidak memberikan kesempatan saya untuk menjelaskan.
Silakan Mas Emil yang menjelaskan.
Saya datang ke desa tersebut.
Kemudian saya melihat di lingkungan desa tersebut.
Tidak hanya pemberian gizi. Pertanyaannya tadi.
Belum dijawab, kwashiorkor atau marasmis masuknya. Tetapi kemudian di desa tersebut pun fasilitasi.
Mas Emil juga kan PhD-nya juga pasti mengetahui.
Bagaimana kemudian stunting itu.
Juga dipenuhi oleh bagaimana lingkungan.
Mbak Putih udah tahu berapa sertifikat Wow? MCK.
Tidak ada.
Sertifikat ODF yang sudah saya tanda tangani berapa untuk desa-desa?
Ada banyak sekali sertifikat ODF.
Open defecation free yang sudah kita tanda tangani di
melakukan satu program untuk jawa timur
Tetapi kemudian di Trenggalek.
Sendiri desa tersebut.
Ini artinya Mbak Putih nggak tahu bayinya sebenarnya gizi buruk atau enggak. Untuk lingkungannya.
Ke bayi yang bukan gizi buruk. Mas
Tapi masuk beritanya gizi buruk.
Kita berikan kesempatan satu-satu.
Supaya kita bisa mendengarkan.
Di mana di dalam stunting itu.
Tumbuh kembang anak itu.
Sesuai dengan 10 kabupaten.
Yang terburuk stuntingnya di Jawa Timur.
Satunya dari 10 kabupaten itu adalah Trenggalek, Mas Emil.
Saya punya datanya.
Kabupaten stunting bukanlah yang stuntingnya terburuk.
Artinya di Trenggalek.
Trenggalek masih lebih baik dari rata-rata Jawa Timur.
Dan memang ada di sana.
Desa yang diprediksi sebagai desa stunting.
Jadi ini yang sebenarnya harus Mas Emil juga.
Ini contoh bahwa ada ketidakpahaman mengenai konsep dari
Saya berbicara mengenai fakta, Mas Emil.
Rata-rata Jawa Timur berapa?
Rata-rata Jawa Timur berapa stunting? Saya
Berbicara mengenai fakta, Mas.
Rata Jawa Timur berapa?
Mas Emil harus bisa mengakui. Nggak bisa jawab.
Rata-rata Jawa Timur. Di Trenggalek ada desa stunting. Gak bisa jawab rata-rata Jawa Timur.
Artinya Mas Emil tidak lihat.
Tidak langsung melihat masyarakat dan rakyatnya.
Rata-rata Jawa Timur.
rata rata stunting jawa timur berapa
Mengapa bisa ada stunting? Rata stunting Jawa Timur berapa?

Pasti Mas Emil akan melihat.
Waktunya sudah habis.
Waktunya sudah habis.
Seru sekali rupanya.
Mudah-mudahan kita bisa memahami apa yang diperdebatkan.
Jangan sampai ini hanya sekedar debat kusir saja.
Dan kami sekali lagi menghimbau kepada Bapak dan Ibu.
Sekalian hadirin yang ada di sini.
Bapak dan Ibu berbicara.
Pasangan calon tidak terdengar.
Di rumah suara Bapak dan Ibu tidak terdengar.
Jadi percuma saja Anda teriak nggak masuk TV juga gitu loh.
Jadi santai saja.
Setelah debat baru tepuk tangan.
Dan mungkin berkomentar.
Jika Anda banyak berteriak dan berbicara di sini.
Justru akan mengganggu jagoan-jagoan Anda.
Yang tengah berbicara.
Lebih baik tenang, kita dengarkan pertanyaan dan jawabannya dengan jelas.
Agar bisa lebih dipahami juga oleh Anda dan pemirsa di rumah.
Cawagup sudah, bagaimana dengan cagupnya?
Tetap bersama kami di debat publik pertama.
Pilgub Jawa Timur.
Pilgub Jatim 2018 disambut antusias pelajar,
Mahasiswa dan anak muda lainnya.
Anak muda pasti punya pilihan.
Jangan sia-siakan hak pilihmu.
Nasib Jawa Timur ada di ujung jari.
Ayo, gunakan hak pilih Anda secara benar.